Aku tidak bisa mengendalikan tenaga dalam.
Empu menggunakan keris ini.
Karena keris itu mempunyai kekuatan yang sangat luar biasa.
Kalau Palastri masih dalam pengaruh jahat.
Maka kejahatannya itu akan terkalahkan oleh keris tersebut.
Aku harus mendapatkan keris Chandra Sengkala dari Romo.

Sekarang Romo yang akan mengira.
Bahwa Palastri lah yang mencuri keris Chandra Sengkala itu, Kakang.
Jangan sampai Romo dan Nyi Rongko tahu yang sebenarnya.
Kalau mereka sampai tahu.
Jangan buang waktu, Wongis.
Kita keluarkan senjata pusaka kita.

Keluarkan semua jurusmu, kakek tua.
Agar kau tak mati penasaran.
Wengis.
Kita tak sanggup mengalahkannya.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Dadaku terluka.
Guru harus segera diobati.
Ya, setibanya mereka di lembah Jalatunda.
Aku akan bersemedi.
Aku sangat penasaran.
Dan tidak menyangka.
Jurus Naga Puspa begitu hebatnya.
Tanpa senjata pusaka pun.
Kita tidak bisa mengalahkan Lungga.
Ya.
Sebelum aku bertarung lagi dengannya.
Akan aku sempurnakan jurus.
Hingga kita tak lagi gagal mengalahkan Lungga.
Dan merebut kitab.
Naga Puspa dari tangannya.
Memang sekarang belum waktunya.
Kita mendapatkan kitab itu.
Kita akan mencoba cari cara lain.
Untuk sekarang, guru harus segera diobati.
Kendalikan tenaga dalam.
kehendak di alam
Aku tidak bisa mengendalikan.
Harus ada seseorang yang menghentikan tenaga dalamku ini.
Jurus apa yang Romo lakukan?
Kalau tidak, Romo akan mati.
Tapi bagaimana caranya?
Untuk menghentikan tenaga dalam Romo.
Dan titik tenaga inti.
Katakan padaku, Romo.
Romo, ada apa, Romo? Romo.
Ada di tanganmu.
Terus kamu bilang kamu tidak mencurinya.
Jangan berbohong, Palasri.
Aku sama sekali tidak berbohong.
Aku berani bersumpah.
Bukan aku yang mencurinya.
Aku berani bersumpah.
Kenapa kamu tidak percaya?
Kepadaku, Empu, kenapa?
Aku tidak mencurinya.
Mempengaruhiku dengan tangisanmu itu.
Usut kejadian ini baik-baik, Ndoro.
Jangan Pak Lastri langsung dihukum.
Apalagi yang mau diusuti?
Kamu sendiri menyaksikan.
Keris ini ada di tangan Pak Lastri.
Ndoro, kalau memang Palastri
Yang mencuri keris itu.
Palastri melakukannya tidak dengan sadar, Ndoro.
Tidak dengan sadar.
Jangan-jangan Palastri melakukannya.
Karena dalam pengaruh danyang jahat itu.
selalu ada yang berpikir